Presiden Joko Widodo dan empat ketua umum partai politik koalisi pemerintah.
Berkumpul di kantor DPP Partai Amanat Nasional.
Untuk menghadiri silaturahmi Ramadan.
Selain silaturahmi Ramadan, acara ini menjadi ajang strategis.
Bagi para pemimpin parpol koalisi pemerintah untuk berdialog politik.
Dari lima ketum parpol yang diundang oleh PAN,
Ketum hadir, yakni Ketum Partai Golkar Airlangga Hartarto,
Plt Ketum P3 Muhammad Mardiono.
Ketum Gerindra Prabowo Subianto, Ketum PKB Muhaimin Iskandar.
Ketum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri yang juga diundang.
Tidak hadir dalam acara ini.
Sedangkan ketum partai koalisi pemerintah yakni Nasdem.
Tidak diundang oleh PAN.
Begitu juga dengan ketum partai non-koalisi, yakni Demokrat dan PKS.
Sementara Presiden Joko Widodo sendiri telah hadir setengah jam.
Lebih awal di kantor DPP PAN.
Jadi tidak heran kalau Pak Prabowo.
Panen padi.
Sama Pak Jokowi, survei naik, Pak.
Ini tadi disinggung.
Mengenai Pak Prabowo yang naik elektabilitasnya.
Saya pikir-pikir naiknya elektabilitas beliau itu bukan karena saya, enggak.
Ya karena beliau sendiri dan Gerindra.
Saya hanya berpikir ini jangan-jangan ini Pak Zul minta diajak gitu.
Udah minggu besok nanti 3 kali dengan saya udah.
Bukan minggu besok, bulan besok.
Sebetulnya urusan yang sering saya lakukan itu kan ke pasar.
Memang cocoknya dengan Pak Zulkifli.
Tapi nggak tahu yang sering minta diajak itu Pak Prabowo.
Baru ini tadi saya tahu Pak Zulkifli minta diajak.